Tante, Tante, Tante Mila mohon, tolong jangan tunjukkan buku nikah itu sama papa, Tante.
Mila mohon tolong jangan tunjukkan.
Papa, kamu ini apa-apaan sih, Kamila?
Kamu kan tahu kalau Pak Haris itu bukan papa kandung kamu.
Dari awal Tante juga bilang kalau Pak Haris bukan papa kandung kamu.
Jadi sekarang kamu jangan menghalangi Tante untuk ketemu dengan Pak Haris.
Tante hanya mau mereka tahu kalau mereka itu memang salah, Mila.
Dan mereka juga harus bertanggung jawab karena mereka sudah mengganggu keluarga kita.
Mama kamu ternyata menikah dengan dokter Effendi, kan?
Tapi kamu bilang ke semua orang kalau kamu itu anak Pak Haris.
Padahal sebenarnya kamu itu anak dokter Effendi.
Berarti kamu membohongi kita dong?
Mah, dengerin dulu penjelasan dari Kamila.
Kamila juga sama sekali nggak tahu kalau bakal jadi seperti ini, Ma.
Tante, Mila juga nggak tahu kenapa semuanya bisa terjadi, Tante. Mila.
alhamdulillah mila ternyata kamu benar benar anaknya dr effendi
kamu bukan anaknya pak haris
Kamu bukan anaknya Pak Haris.
Loh, Mama kok seneng, Ma? Kamila bukan anaknya Pak Haris.
Sudah jelas Mama senang dong, Fadil.
Berarti Kamila tidak usah berkorban untuk Pak Haris dan tidak usah mendonorkan ginjalnya untuk Pak Haris.
Karena ginjal Kamila tidak mungkin cocok dengan Pak Haris.
Ya Allah, Tante Ambar benar.
Kalau aku anaknya Dokter Effendi, berarti ginjal aku.
Ginjal aku nggak cocok untuk papa.
Alhamdulillah kamu gak usah berkorban, Mila.
Terima kasih ya Allah sudah melindungi Kamila.
Sudah melindungi Kamila dengan cara yang tidak terduga-duga.
Oh ya Mila, kalau gitu sekarang kamu harus cepat-cepat ke rumah sakit, Mila.
Kamu harus bilang sama keluarganya Pak Haris kalau kamu bukan anaknya Pak Haris.
Jadi kamu nggak perlu membantu dia.
Kamu harus ke rumah sakit sekarang, Mila, dan katakan sama Pak Haris, Mila.
Mila, Tante tahu kamu pasti shock, sayang.
Kalau gitu tante aja yang pergi ke rumah sakit ya.
Tante yang akan bilang sama keluarganya Pak Haris.
Tante yang pergi ya, Mila.
Masya Allah, Tante.
Kok Tante Ambar malah senang sih, bukannya kesel?
Bu, sekarang jam berapa sih?
Gak apa-apa, Bu.
Selamat siang, Pak Haris. Selamat siang, Ibu.
Pak Haris, tensi darah dulu ya.
Ya.
Oh iya, setengah jam lagi Pak Haris cuci darah.
Iya. Permisi ya, Pak. Permisi, Bu.
Terima kasih, Suster.
Selamat siang.
Ini makan siangnya ya.
Ya, Suster, terima kasih.
Dimakan ya, Pak.
Ya, terima kasih, Suster.
Setir.
Kamu kenapa sih? Ada yang kamu tunggu?
Bukan siapa-siapa, Bu.
Ah, ibu tahu. Kamu nunggu Kamila kan?
Haris, Haris, kamu yang sabar. Sebentar lagi juga Kamila datang kok.
Sambil bawa hasil tes ginjalnya.
Karena hari ini hasil tes ginjalnya keluar. Sabar ya.
Sekarang kamu makan dulu ya.
Bu, Haris nggak peduli sama tes ginjalnya. Haris ingin ketemu sama Kamila.
Iya, iya. Maksud ibu itu. Sekarang makan dulu ya.
Tante, Tante, Tante Mila mohon, tolong jangan tunjukkan buku nikah itu sama papa, Tante. Mila mohon, tolong jangan tunjukkan.
Papa, kamu ini apa-apaan sih, Kamila?
Kamu kan tahu kalau Pak Haris itu bukan papa kandung kamu.
Dari awal Tante juga bilang kalau Pak Haris bukan papa kandung kamu.
Jadi sekarang kamu jangan menghalangi Tante untuk ketemu dengan Pak Haris.
Tante hanya mau mereka tahu kalau mereka itu memang salah, Mila.
Dan mereka juga harus bertanggung jawab karena mereka sudah mengganggu keluarga kita.
Ma, udah lama. Itu nggak perlu, Ma. Belum tentu juga Dokter Effendi itu ayah kandungnya Kamila, Ma.
Belum tentu gimana sih? Sudah jelas Dokter Effendi itu menikah dengan mamanya Kamila.
Apalagi yang belum jelas? Udahlah.
Mila, buat apa sih kamu panggil papa, papa terus? Kamu ini nggak bisa dikasih tahu ya, Mila.
Udah lah, nggak usah. Tante.
Jangan, Ma.
Tolong jangan kasih tahu Pak Haris, Tante. Mila mohon, Tante tahu kan kondisinya Pak Haris itu lagi sakit, Tante.
Enggak, Mila. Mereka harus tahu sekarang juga. Tante nggak mau tunda-tunda.
Dan mereka supaya tidak berharap lagi kepada kamu, Mila. Dan mereka harus berhenti meminta ginjal kamu.
Udah, minggir Mila. Mila, udah deh Mila. Tante, Tante Mila mohon Tante.
Mila, bangun, bangun, bangun Mila, bangun. Mila.
Mila, kamu datang juga.
Iya, Pak. Ini Kamila datang.
Papa kamu sudah nunggu. Dia kangen sekali sama kamu.
Mila, Papa cuci darah dulu ya.
Kenapa kamu tersengal-sengal?
Kamu jangan kecapean ya. Jangan sampai sakit seperti Papa.
Pokoknya anak papa harus sehat. Ya sayang.
Aduh, sampai lupa negur Bu Ambar. Selamat siang, Bu Ambar.
Terima kasih Bu Ambar dan Fadil sudah datang menjenguk anak saya.
Butini. Sebenarnya saya ke sini bukan mau menjenguk.
Bukan untuk menjenguk. Lalu untuk tujuan apa ya, Bu Ambar?
Jangan, Ma.
ma jangan ma
Fadil mohon, kasihanilah Pak Haris, Ma.
Keadaannya nggak memungkinkan untuk mendengarkan berita ini.
Kasihanilah juga Kamila, Ma.
Sebenarnya saya ke sini mau.
Saya mau general check up.
Karena saya tahu Pak Haris dirawat di sini.
Jadi saya sekalian.
Apa pun tujuan Ibu, saya ucapkan terima kasih Ibu sudah datang.
Iya, Bu Ambar.
Saya juga ikut berterima kasih ya.
Pak Haris, sekarang sudah waktunya cuci darah ya.
Mau cuci darah kali.
Mila, bagaimana hasil tes ginjalnya?
Belum diambil ya?
Kamu ambil aja dulu.
Nanti kalau sudah, kamu nyusul ke ruang cuci darah ya.
Eyang tunggu ya.
Mari Bu Ambar.
mau saya semak
Aku
Sampai jumpa.